Senin pagi, operasi zebra kembali digelar Satlantas Polrestabes Surabaya.
Kali ini operasi zebra diadakan di kawasan Bundaran Waru,
Perbatasan Sidoarjo dengan Surabaya.
Berbeda dengan operasi zebra pada umumnya.
Selain menilang pelanggar lalu lintas.
Polisi memberi hadiah bunga dan coklat kepada pengendara.
Yang menaati aturan lalu lintas.
Seneng ya? Tadi kenapa nggak di apa? Lupa.
Ini dari mana nih?
Dari rumah, mau kerja. Mau kerja.
Operasi Zebra digelar oleh Satlantas Polrestabes Surabaya.
Mulai 26 Oktober hingga 8 November mendatang.
Dalam operasi zebra ini, polisi menghadirkan maskot Cak Tejo.
Bahwa mulai tanggal 26 sampai dengan tanggal 8 November 2020.
Akan dilaksanakan operasi Zebra Semeru.
2020, yang mana dalam kegiatan tersebut kita akan melaksanakan.
Beserta tiga aspek, yaitu aspek preemptif, preventif,
Naik, naik. Untuk pagi ini langsung menindakkan apa bagaimana? Betul, jadi pagi ini juga kami juga mensosialisasikan.
Mulai dari kemarin-kemarin kita juga sudah mensosialisasikan.
Hari ini kami memberikan reward.
Petugas berharap dengan digelarnya operasi zebra ini,
Angka pelanggaran lalu lintas dan angka kecelakaan.
Yang berakibat fatal pada korban.
Wahyu Pratama Putra, Surabaya, Jawa Timur.